TNI Angkatan Udara ternyata memiliki satu-satunya tim aerobatik helikopter di Asia Tenggara.
Tim aerobatik ini dinamakan The Dynamic Pegasus.
The Dynamic Pegasus biasa beraerobatik menggunakan 6 buah helikopter EC-120B Colibri buatan Airbus Helikopter.
Namun pada latihan parsial kali ini, mereka menggunakan 3 buah heli saja.
Meski demikian, aksi yang mereka lakukan cukup memukau.
Sensasi menonton aerobatik helikopter memang berbeda dengan aerobatik menggunakan pesawat biasa.
Kecepatan dan ketinggian heli yang rendah membuat para penonton lebih bisa menikmati atraksi ketangkasan para pilot ini.
Kita bisa dari ground saja, kita seperti tadi kita sudah menampilkan atraksi mulai dari ground.
Itu suatu keuntungan helikopter bisa menampilkan show yang memang dekat.
Dengan para penontonnya.
The Dynamic Pegasus bermarkas di Skuadron Udara 7 Lanud Surya Dharma, Kalijati, Jawa Barat.
Sebelumnya, skuadron ini juga menangani pendidikan calon penerbang helikopter.
Karena itu, The Dynamic Pegasus lebih jarang tampil di depan publik.
Skadron 7 pada kurun waktu beberapa tahun terakhir melaksanakan tugasnya sebagai skadron pendidikan juga.
Jadi merangkap tugas sehingga memang tugas-tugas itu cukup padat ya.
Sekolah penerbang cukup intensitas cukup tinggi sehingga kegiatan di Nampe Pegasus berkurang.
Tapi bukan vakum ya, waktu itu masih berlatih, masih tetap berlatih lah.
Untuk menjadi pilot The Dynamic Pegasus tidaklah mudah.
Setidaknya setiap pilot harus memiliki kualifikasi instruktur yang berarti memiliki sedikitnya 2.000 jam terbang.
Dan keberadaan tim aerobatik seperti The Dynamic Pegasus ini merupakan pembuktian profesionalitas dari pilot dan teknisinya.
Iwan Hermawan, Kuncoro Ragil, Jawa Barat.